Untuk mengetahui perkembangan kondisi korban, juga saudara telah bergabung bersama kita di Dirut RSUD Subang, Dr. Ahmad Nasuhi.
Dokter, tadi kami sudah menghubungi Kasat Lantas begitu yang menyampaikan bahwa seluruh korban sudah dilarikan ke rumah sakit ya.
4 orang meninggal dunia. Tetapi mungkin kami meminta Anda yang menceritakan, yang mengetahui kondisi persis di sana.
Bagaimana kondisi korban saat ini, dok?
Ya, terima kasih, kami juga sangat prihatin dengan kejadian ini. Ini merupakan kejadian yang berulang.
Ya, jadi pernah di 2019 dari Depok juga waktu itu perpisahan bidan, ya, meninggalnya juga banyak dan kecelakaan tunggal.
Dan ini terulang di daerah yang dekat di situ juga.
Jadi sekarang informasi yang kami dapatkan kerjasama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Subang akan dikirim.
Jenazah ke RSP Subang.
Dan untuk yang luka ringan itu ada 20 orang itu dibawa ke puskesmas terdekat, yaitu di Puskesmas Palasari di Ciater.
Kami sudah ini bekerjasama dengan Dinas Kesehatan mempersiapkan lokasi untuk penerimaan pasien-pasien atau korban tersebut.
Untuk yang luka ringan di Puskesmas Palasari.
Jalan Cagak dan kemudian di klinik Tambak Mekar.
Kemudian yang luka berat dan yang meninggal dibawa ke rumah sakit perkebunan.
Dan termasuk untuk jenazah dibawa ke RSUD Subang.
Oke, kalau dikonfirmasi lagi Pak, berarti korban meninggal ada 4 ya Pak?
Kalau yang dirawat di.
RSUD Subang ada berapa, Pak?
Saat ini sedang menunggu kami, Pak.
Jadi memang betul ini evakuasinya agak sulit.
Jadi kita hanya yang ringan-ringan bisa dibawa ke Puskesmas Palasari yang terdekat dengan TKP.
Nah, yang berat-berat ini kita sedang menunggu.
Dan sudah dapat informasi dari teman kami dari Kepala Dinas Kesehatan.
Ada 9 jenazah yang akan dibawa ke RSUD Sultan.
Kami sudah mengontak kepala dinas.
Kesehatan Kota Madya Depok.
Dan rencananya memang akan siap membantu untuk evakuasi juga dari Subang ke Depok, Pak.
Oke, ini karena RSUD Subang tadi penjelasan dokter bahwa masih menunggu begitu.
Artinya memang belum semua korban terevakuasi ya dok?
Jadi dapat informasi dari lantas tadi juga kesulitan untuk mengevakuasi.
Kita tidak tahu yang apa.
Dari mungkin lebih jelas lagi dok, yang diceritakan kepada dokter kesulitannya apa ya kira-kira?
Kalau kami tidak tahu secara pasti ya Mbak.
Karena posisi kami jauh dari TKP.
Tapi yang jelas kami siap untuk menerima korban korban tersebut.
Tapi melihat tadi informasi dari teman dari Lantas Subang, itu tadi kesulitan mengevakuasi.
Karena di bawah posisinya.
Tetapi RSUD sudah dapat memastikan bisa menangani seluruh korban ya dok.
Karena kan jumlah korbannya tidak sedikit ya.
Kami siap untuk bekerja sama.
Dan kita siap untuk membantu para korban ini.
Mudah-mudahan tidak banyak yang meninggal dan juga luka berat.
Karena kita sudah koordinasi 3 rumah sakit di kota Subang.
Rumah Sakit Umum Daerah Subang.
Dan Rumah Sakit Hamori.
Dan ini nanti dipecah ya jumlah korbannya untuk ditangani setiap rumah sakit begitu ya?
Karena kebetulan juga situasi di IGD kami ini lagi crowded.
Termasuk mungkin dua rumah sakit yang lain.
Dan sudah disupport oleh Kepala Dinas.
Kesehatan untuk memilah dan memilih.
Karena tadi kan disampaikan oleh dokter di awal tadi bahwa
Peristiwa serupa pernah terjadi ya di tahun 2019 begitu.
Mungkin bisa disampaikan penanganan yang paling tepat harus dilakukan saat ini seperti apa?
Yang paling penting jangan terlambat untuk mengevakuasi korban.
Kan kita dari situ bisa tahu ini korban bisa kita pilah.
Jadi yang kita perlu tangani segera itu yang kira-kira luka berat itu.
Dok, karena ada 3 rumah sakit yang akan menangani korban kecelakaan, dok.
Mungkin kalau dari RSUD Subang tadi disampaikan crowded begitu.
Tetapi sudah ada koordinasi dengan dua rumah sakit lainnya.
Apakah mereka siap begitu untuk menerima
Sudah kita dibantu oleh Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Subang.
Dok, ini kan korbannya cukup banyak ya.
9 orang meninggal dunia.
Berusaha dievakuasi begitu ya dok ya?
Apa yang mungkin informasi terbaru yang dokter bisa sampaikan kepada kami?
Pastikan tetap koordinasi ya dengan petugas di lapangan ya.
Sudah sampai mana para korban ini?
Kalau mungkin yang terdekat yang luka-luka ringan sudah ditangani di Puskesmas Palasari ya.
Ya, cuman yang kita menunggu.
Yang luka-luka yang berat atau yang meninggal ini.
Mudah-mudahan ya, itu harapan kita bersama.
Jadi jumlah korban yang sudah dekat ke RSUD Subang berapa orang, Dok?
Kami lagi menunggu informasi dari Humas ya.
Karena ini kecepatan untuk evakuasi juga tergantung dari teman-teman di lapangan ya.
Jadi berapa orang yang bisa ditangani oleh RSUD Subang saat ini, Dok?
Karena tadi IGD-nya tengah darurat ya.
Pada prinsipnya kami siap ya.
Tapi tergantung juga dengan pemilahan dan pemilihan itu.
Tapi artinya gini, Mbak.
Berapapun yang datang ke kami pasti kami terima ya.
Nanti kami minta lagi keterangan terbaru dari Anda.
Semoga tidak ada korban meninggal yang bertambah.
Semua dapat selamat dari upaya yang dikerjakan oleh pihak rumah sakit seperti RSUD Subang.